Semalam pulangnya jam berapa? Pas kamu pulang, aku juga pulang kok.
Banyak sudah ku lewati kisah cinta lain.
Biarkan hatiku hingga ku.
Maaf, Ma. Sorry. Cinta yang sama seperti kamu. Meka, aku mau jelasin ke kamu.
Kalau kemarin itu.
Gue harus jelasin mulai dari mana ya?
Biar Meka gak salah paham soal Medina semalam.
Medina sampai gue antar pulang.
Oh, enggak ada.
Yaudah kalau gitu aku mau pergi ya.
Aku merasa bersalah sama dia.
Gara-gara kemarin aku tolak dia untuk tidur sama aku.
Gak diangkat lagi.
Jangan-jangan dia ngambek sama aku gara-gara semalam.
Dia juga gak masuk kuliah.
Dina nggak kuliah.
Kamu mau gak nemenin tante cari Dina?
Dari tadi tante perhatiin kamu ngelamun terus sampai kamu gak makan-makan.
Kamu lagi ada masalah?
Oh, enggak kok, Tante.
Cuman tadi lagi ngelamun aja kayak biasa.
Kamu itu gak usah bohong sama tante.
Tante bisa lihat dari muka kamu, kamu tuh pasti lagi punya masalah.
Kamu bisa kok cerita apa pun ke tante.
Apalagi kalau soal percintaan.
Gini-gini kan tante juga pernah muda.
Pahit manisnya cinta semua udah tante lewatin.
Ya udah deh, aku cerita aja sama tante.
Jadi gini, Tante.
Sebenarnya baju yang tadi aku beli itu.
Aku pengen ngegunain baju itu untuk mendamaikan mama sama papa aku yang lagi bertengkar.
Oh, jadi mama papa kamu lagi bertengkar.
Kamu yang sabar ya.
Dalam rumah tangga itu biasa ada kesalahpahaman.
Iya tante, aku ngerti.
Tapi yang aku bingungin.
Sekarang aku harus apa? Aku harus buat apa supaya mama sama papa itu bisa akur lagi?
Kalau menurut tante ya, kamu sebaiknya buatin acara untuk mama atau papa kamu.
Misalnya kamu bikinin mereka makan malam yang romantis.
Karena setahu tante ya, namanya rumah tangga itu.
Lama-lama itu kadang-kadang suami istri suka lupa kemesraan mereka saat mereka pacaran.
Nah, kamu bikinin mereka makan malam yang romantis supaya mereka bisa romantis lagi.
Bener juga ya, Tante, ya ampun.
Aku gak kepikiran sama sekali.
Ide tante bagus banget.
Yaudah kalau gitu sekarang aku mau persiapin semuanya dulu ya, Tante.
Iya mbak, mau pesen apa?
Saya mau reservasi untuk dua orang malam ini.
Sekalian juga tolong pesenin menu yang paling spesial.
Dan jangan lupa mejanya didekor seromantis mungkin.
Baik, Mbak, saya permisi.
Ya, makasih ya, Mbak.
Tante, makasih banyak ya, Tante.
Ya, sama-sama. Nah, sekarang kamu gak boleh sedih lagi. Ayo makan lagi.
Masih belum diangkat juga.
Kita udah keliling-keliling cari Dina.
Tapi nggak ketemu juga.
Meke kayaknya nggak bisa ngikut tante terus deh.
Soalnya mereka ada pekerjaan jam 7.
Ya udah, biar tante anterin kamu dulu ya.
Gak usah, Tante, di sini aja.
Kok tante anterin.
Gak usah tante, mereka di sini aja.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Tante juga makasih ya, kamu udah nemenin tante keliling-keliling nyariin Dina.
Iya tante, sama-sama.
Ya ampun, kamu tuh di mana sih?
Kamu baik-baik aja kan?
Iya Mama, Dina baik-baik aja kok, gak apa-apa.
Mah, Dina sekarang lagi ada di Marli Resto.
Mama mau ke sini kan jemput Dina.
Kalau gitu nanti Dina Sherlock ya di WA.
Mama jemput kamu ke sana ya.
Dia baik-baik aja kok.
Alhamdulillah kalau misalkan kayak gitu.
Yaudah tante, kalau gitu Meka turun dulu ya.
Besok gue yakin lu bakal cabut dari sini.